Jelang peringatan hari ulang tahun ke-76 kemerdekaan Republik Indonesia,
Istana Kepresidenan Jakarta kembali memamerkan koleksi mobil dinas kepresidenan.
Dan kali ini mobil yang dipamerkan adalah mobil kepresidenan klasik.
Yang pernah digunakan oleh tiga era kepemimpinan sekaligus.
Yakni Presiden Soeharto, B.J. Habibie, dan Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Inilah tiga mobil klasik yang terpajang di depan kantor Sekretariat Presiden.
Yang ada di dalam komplek Istana Kepresidenan Jakarta.
Dari namanya, mobil ini mengindikasikan adanya perlindungan lapis baja pada bodi dan kacanya.
Sehingga tahan terhadap tembakan senjata kecil dan ledakan kategori tertentu.
Bahkan, ada teknologi berbasis kelistrikan yang bisa membuat tangki bensin tertutup secara otomatis.
Dan alarm peringatan dari serangan.
Secara histori, Mercedes-Benz S280 Guard Bulletproof ini pernah digunakan oleh tiga presiden.
Yakni dimulai Presiden Soeharto, Presiden B.J. Habibie, dan Presiden Abdurrahman Wahid.
Kedua, ada Mercedes-Benz S280 W1.
Di Indonesia, Mercy ini akrab disapa dengan sebutan Mercy Barong.
Lantaran grill depan yang besar dinilai mirip figur mitologi Indonesia bernama Barong.
Mobil ini dibuat di Jerman pada tahun 1900.
Berbekal mesin 2800 cc 6 silinder, mobil ini bisa menembus kecepatan 100 km per jam dalam waktu 11 detik.
Mercedes-Benz berwarna putih ini juga digunakan oleh tiga presiden sekaligus.
Mulai era Presiden Soeharto, Presiden B.J. Habibie, dan Presiden Abdurrahman Wahid.
Terakhir, ada Cadillac Fleetwood Brougham, menjadi mobil yang paling tua di antara yang terpajang di Istana Kepresidenan kali ini.
mobil buatan amerika serikat pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
1980 ini pertama kali digunakan oleh Presiden Soeharto untuk sejumlah acara kenegaraan.
Mobil dengan kapasitas mesin 4100 cc V8 ini kemudian diwariskan kepada Presiden B.J. Habibie di awal masa kepemimpinannya pada tahun 1995.
Ketiga mobil kepresidenan yang dipamerkan masih terawat dengan baik dan sehari-hari diparkir di garasi khusus yang berada di kantor Sekretariat Presiden.
Mobil-mobil dengan nilai sejarah tinggi ini.
Akan dipamerkan selama bulan kemerdekaan dalam rangka peringatan HUT ke-76 Kemerdekaan Republik Indonesia.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.